Dengan teknologi biometrik di bawah koordinasi Bappenas.
Saya kalau pulang ke Tasik pasti cari tutut konco.
Sosok capres cawapres di situ ada Prabowo Gibran ya.
Termasuk di tempat saya berdiri sekarang, kalau saya lihat, saya bisa melihat di depan saya ini.
Menurut sejarawan Asisi Suharyanto, di era Jawa Klasik, terutama di masa Kerajaan Medang atau sebelum abad ke-10,